Kita beralih ke kasus reklamasi pulau di Jakarta, di mana pemerintah memutuskan untuk melanjutkan proyek reklamasi di Pulau G berdasarkan pertimbangan 7 aspek.
Ya, keputusan ini disampaikan usai rapat Menko Kemaritiman Luhut Panjaitan dan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Kami sudah sampai pada kesimpulan sementara, tidak ada alasan kami untuk tidak meneruskan reklamasi di Pantai Utara Jakarta.
Karena semua tadi aspek sudah kita dengarin, dari mulai lingkungan hidup, PLN, kemudian BPPT, kemudian perikanan, KKP.
Kemudian tadi.
Lingkungan, BPPT sudah tadi, terus kemudian dari DKI, dan dari aspek hukum.
Jadi 7 yang tadi elemen tadi itu sudah memberikan masing-masing pandangannya. Nah,
Sementara itu, mantan Menteri Koordinator Kemaritiman Rizal Ramli enggan mengomentari keputusan Menko Maritim Luhut Panjaitan terkait reklamasi Pulau G Teluk Jakarta.
Ya, padahal Rizal Ramli lah yang dulu bersikukuh untuk menghentikan proyek tersebut.
Karena banyak syarat.
Yang belum terpenuhi.
Kabar dilanjutkannya proyek reklamasi Pulau G kembali meresahkan sejumlah besar nelayan ikan Muara Angke, Jakarta Utara.
Ya, mereka ini khawatir karena reklamasi ini akan kembali mengurangi pendapatan dan juga mencari ikan di laut.
Lantaran pasir proyek reklamasi Pulau G bisa sangat mengganggu aktivitas nelayan saat mencari ikan.
Nelayan Muara Angke resah setelah mendengar kabar akan dilanjutkannya proyek reklamasi Pulau G.
Sebelumnya reklamasi sempat dihentikan.
Namun atas kebijakan Menteri Koordinator Maritim Luhut Binsar Panjaitan, proyek reklamasi Pulau G akan dilanjutkan.
Kelanjutan proyek reklamasi Pulau G bisa berdampak buruk pada kehidupan sehari-hari nelayan yang berada di sekitar perairan Teluk Jakarta. Di Pulau G ada pekerjaan nggak, Bang? Pekerjaan reklamasi.
Para nelayan khawatir tangkapan ikan mereka akan menurun.
Nelayan meminta Menteri Luhut tidak terburu-buru membuat keputusan terkait dilanjutkannya proyek reklamasi Pulau G.
Kami sebagai nelayan Muara Angke sangat khawatir, benar-benar khawatir.
Karena kemarin saja yang kena dampak itu nelayan besar juga, nelayan kecil pun kena dampak, nelayan besar pun kena dampak.
Jadi nggak ada kemungkinan, pasti khawatir terus lah.
Mereka juga meminta Presiden Joko Widodo tidak berdiam diri dan harus turun tangan agar proyek reklamasi Pulau G tidak dilanjutkan.
Sofian Firdaus, Jakarta.